Karena itu ada beberapa hal yang ingin saya tekankan.
Yang pertama, fokus kita saat ini adalah mencegah meluasnya COVID-19.
Dengan mengurangi atau membatasi pergerakan orang dari satu tempat ke tempat yang lain.
Dan yang kedua, demi keselamatan bersama.
Saya juga minta dilakukan langkah-langkah yang lebih tegas.
Untuk mencegah terjadinya pergerakan orang ke daerah.
Saya melihat sudah ada himbauan-himbauan dari tokoh-tokoh dan gubernur.
Pada perantau di Jabodetabek untuk tidak mudik.
Dan ini saya minta untuk diteruskan dan digencarkan lagi.
Tapi menurut saya juga imbuhan-imbuhan seperti itu juga belum cukup.
Perlu langkah-langkah yang
Lebih tegas untuk memutus rantai penyebaran COVID-19 ini.
Yang ketiga, saya melihat bahwa arus mudik dipercepat.
Bukan karena faktor budaya, tetapi karena memang terpaksa.
Yang jelas di lapangan.
Banyak pekerja informal di Jabodetabek yang terpaksa pulang kampung.
Karena penghasilannya menurun sangat drastis atau bahkan hilang.
Tidak ada pendapatan sama sekali.

Kebijakan tanggap darurat, yaitu kerja di rumah.
Sekolah dari rumah dan ibadah di rumah.
Karena itu saya minta percepatan program social safety net.
Jaring pengaman sosial yang memberikan perlindungan sosial.
Di sektor informal dan para pekerja harian.
Maupun program insentif ekonomi bagi usaha mikro, usaha kecil betul-betul.
Sehingga para pekerja informal, buruh harian, asongan,
Semuanya bisa memenuhi kebutuhan dasarnya sehari-hari.
Yang keempat, untuk warga yang sudah terlanjur mudik.
Saya minta kepada para gubernur, bupati, dan wali kota.
Pengawasan di wilayah masing-masing sangat penting.